Usai Asia Road Racing Championship atau ARRC putaran keempat di sirkuit Mandalika Lombok sukses digelar.
Kini pihak Mandalika Grand Prix Association atau MGPA sedang mempersiapkan gelaran event yang lebih besar lagi, yakni MotoGP.
Gelaran Asia Road Racing Championship atau ARRC putaran keempat di sirkuit Mandalika Lombok sukses digelar dari tanggal 11 hingga 13 Agustus 2023 lalu.
Peserta dari sejumlah negara turut ambil bagian dalam balap motor tersebut.
Pada ARRC tahun ini, para pembalap muda Indonesia menunjukkan kemampuannya sebagai juara dalam berbagai kelas yang dilombakan.
Termasuk dengan pembalap-pembalap asal Nusa Tenggara Barat.
Menurut CEO Mandalika Grand Prix Association Priandhi Satria pada Selasa mengatakan,
Ajang ini menjadi ajang pihak MGPA mematangkan persiapan jelang MotoGP seri ke-6.
16. Kegiatan itu merupakan latihan bagi kami dan juga merupakan satu cara untuk melihat kesiapan kami menjelang ajang berikutnya.
Sebelum ini sudah ada Mandalika Racing Series, kemudian ada juga Shell Eco Marathon, ada WSBK, ada Track Day ya.
Jadi semuanya ini menjadi ajang kami untuk merawat peralatan menuju ajang MotoGP nantinya.